Pertemuan 2 plus 2 atau pertemuan antara Menteri Luar Negeri dan Menteri Pertahanan Indonesia Australia.
Kamis 9 September menghasilkan beberapa poin kesepakatan.
Di antaranya penandatanganan tiga nota kesepahaman antara Menteri Pertahanan Australia dan Indonesia.
Serta rencana pengiriman kadet Indonesia ke Australia.
Hubungan bilateral antara pemerintah Indonesia dan Australia terus diperkuat.
Pada Kamis 9 September, hubungan kedua negara dikukuhkan melalui pertemuan 2+2.
Yang dilakukan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Bersama dengan Menteri Luar Negeri Australia Marise Payne dan Menteri Pertahanan Peter Dutton di Gedung Pancasila, Jakarta.
Dalam konferensi pers, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menggarisbawahi.
dan perhubungan kerja yang berlaku di jepang
Pertahanan antara Indonesia dan Australia yang telah terjalin lama.
Dalam pertemuan bilateral ini, Peter Dutton dan Prabowo Subianto juga menaikkan tiga kesepahaman dalam bidang pertahanan.
Berupa penanganan terorisme, keamanan siber, dan kerjasama penguatan pertahanan.
Sebelumnya, Menteri Pertahanan kedua negara juga telah menandatangani pembaruan dari Defense Cooperation Arrangement.
Atau DCA untuk menjadi payung kerjasama pertahanan komprehensif di masa mendatang.
Just now, Minister Dutton and myself have signed the Defense Cooperation Arrangement.
Renewal, which will be very important umbrella document for a comprehensive defense cooperation.
Selanjutnya, pemerintah Indonesia akan mengirim kadet putra-putri nasional ke Australian Defence Force Academy di Northcote. Pemerintah.
Australia mengaku siap menyambut kadet dari Indonesia untuk menuntut ilmu dan membangun relasi. We've also agreed to grow our defence education programs. I look
Forward very much to hosting the cadets from the Indonesian National Armed Forces studying at Australian Defence educational facilities, building relationships among future leaders.
On both sides. Already 35 Indonesian officers, students and their families are in Australia undertaking long-term studies at our defence colleges. Kemudian, dalam hal kemitraan di kawasan, konsep kerjasama.
Indo-Pasifik yang dilandasi politik luar negeri bebas aktif sejalan dengan visi mewujudkan Indonesia sebagai poros maritim dunia yang juga menjadi arah pembangunan pertahanan negara.